Calon petahana Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama menyatakan tantangan yang diajukan rivalnya Sandiaga Uno terkait pembuktian harta terbalik salah sasaran.
Menurut Ahok maksud kami, dirinya sudah teruji melalui laporan harta kekayaan penyelenggara negara.
Sementara Sandiaga Uno justru dianggapnya tidak taat pajak karena mengikuti tax amnesty.
Ahok menyebut permintaan Sandiaga Uno untuk pembuktian harta terbalik tidak setara.
Karena dirinya merupakan pejabat publik, sementara Sandi merupakan swasta yang bekerja sebagai pengusaha.
Ahok meminta Sandi sebagai kader partai untuk memperjuangkan pembuktian harta terbalik agar bisa menjadi undang-undang.
Karena sejauh ini tidak ada aturan di Indonesia terkait undang-undang tersebut.
Undang-undang pembuktian terbalik itu kan hasil ratifikasi konvensi PBB lawan korupsi.
Pak Sandi kan salah satu ketua DPP partai, ya tolong diperjuangkan supaya bisa lurus.
Dan Pak Sandi nantang saya itu nggak apel ke apel, tau.
Jadi dalam pembuktian terbalik itu buat pejabat, itu di situ ada laporan LHKPN.
Makanya KPK periksa saya uang dari mana sejak tahun 99.
Jadi seorang pejabat publik ketika melaporkan LHKPN itu dilihat dari aparat.
Gaya hidupnya nih, biaya hidupnya sama uang yang dia
Laporan kira-kira mendekati betul nggak?
Nah, saya udah teruji.